Halo, good morning. Siapa nih di sini yang nggak suka sama pinggiran roti kalau makan roti?
Pinggirannya pasti dipinggirin atau disisihkan gitu ya. Nah, biar nggak mubazir, kita bakalan mengolah.
Di pinggiran roti ini menjadi makanan yang pasti semuanya suka, dijamin banget. Kita bakalan bikin.
Roti popcorn karamel. Gimana caranya? Ikutin morning tips selanjutnya. Nah, bahan yang digunakan yang kita
Pinggiran roti, lalu ada sedikit air, lalu ada susu. Nah, untuk buat karamelnya kita butuh gula pasir.
Dan juga margarin. Pertama-tama tentunya kita akan potong pinggiran roti ini dadu-dadu ya. Oke, setelah
Semuanya sudah terpotong, kita nyalakan api. Api medium atau di kecil, kita akan
Sangrai pinggiran rotinya terlebih dahulu. Jadi di sini jangan pakai minyak ataupun margarin ya.
Oke, ini rotinya sudah mulai coklat dan sudah mulai keras. Lalu kita akan
Sisihkan. Kita matikan dulu.
Kompornya.
Bikin saus karamelnya.
Lalu kita kasih sedikit air.
Hanya menyalakan kompor.
Di api yang kecil saja.
Tidak cepat gosong.
Oke, ini sudah mulai.
Proses selanjutnya adalah kita akan
Aduk terus.
Memang agak lama ya untuk memasak gula ini.
Kalau gula dan juga.
Bahan lain ini.
Ini sudah mulai gosong ya.
Kita masukkan roti yang udah.
Tadi kita sangrai.
Lalu kita aduk.
Sudah kita siapkan di atas.
Nah, kalau sudah mulai, sudah terpisah-pisah seperti ini, kita diamkan saja atau masukin.
Ke dalam kulkas agar dia dingin. Nah, untuk yang tadi ketinggalan bagaimana sih cara
Untuk membuat roti popcorn karamel, ini dia bahan-bahan yang diperlukan.
Terus ada rasa kriuknya.
Dari rotinya juga nggak yang.
Masih ada rasa kriuk dari rotinya.
Dan juga dari karamelnya.
Good luck nih yang mau bikin di rumah.
Sampai jumpa di Morning Tips minggu depan.